Jadi gini kerjaan bos warung jamu.
Kamu memang dasarnya udah nggak becus.
Kamu kan yang ngotot membuka warung jamu?
Sekarang warung nggak diurus.
Kamunya santai, enak-enakan di rumah.
Ban gembos pecah ngegiles kereta dorong.
Satria kan bos, bebas dong.
Satria itu pemiliknya. Ya terserah dia.
Kamu tega banget ya sama aku.
Kalau memang kamu gak suka sama aku.
Kalau aku buta nggak apa-apa, Wi.
Tapi kamu nggak perlu paksa cewek lain.
Untuk suka sama aku.
Kamu gak perlu jodoh-jodohin aku.
Sat, tunggu, Sat.
Sat, Sat, tunggu, Sat.
Kamu jangan salah paham.
Maksud aku bukan begitu.
Aku tahu, Wi.
Sebenarnya kamu suka sama Andre, kan?
Selama ini kamu baik sama aku.
Karena kamu kasihan melihat aku seperti ini.
Bukan begitu, Sat.
Aku tahu ya aku nggak sempurna.
Aku nggak seperti Andre.
Bahkan yang nolong kamu aja bukan aku.

kamu apa apa kak
untuk bientuk aku ajak andre ke sini

Kenapa kamu harus menolak aku dengan cara itu, Wi?
Itu sangat nyakitin aku.
Yang aku punya untuk kamu itu hanya cinta dan harga diri.
Kamu pengen hilangin itu semua juga dari aku.
Kalau kamu pengen nolak aku, tolong dengan cara lain ya, Wi.
Jangan dengan cara seperti ini.
Sat, udah pulang?
Sat, Sat, ada apa, Sat?
Aku gak apa-apa, Tante.
Aku mau istirahat dulu ya, aku capek.
Ada kejadian apa ya sama Satria?
Loh, emangnya kenapa, Ma?
Dia pulang cepat, terus mukanya suntuk.
Kelihatannya. Mama belum pernah lihat dia seperti ini.
Mungkin ada masalah nggak sih?
Dia cerita apa-apa nggak sama kamu?
Loh, Satria sih nggak cerita apa-apa sama aku sih, Ma.
Aku nggak tahu apa-apa.
Gini deh, tolong kamu bicara sama dia.
Ya, ajak ngobrol.
Siapa tahu dia mau curhat sama kamu.
Ini pasti dia ada masalah, cuman gak ada teman bicara.
Kamu ngobrol sama dia.
Ya. Ya udah.

Kita.
Satria, kok jadi gini sih?
Padahal aku nggak maksud kayak gitu, Sat.
Dewi.
Aku nyari.
kau apa kadang mikir
Aku mau bicara sama dia. Satria ada?
Tadi dia di sini, tapi sekarang udah pergi, Ndre.
Kamu cari aja di rumah, mungkin dia di situ.
Hei, kamunya kok sedih?
Kamu mikir Satria? Kamu ada masalah sama dia?
Iya, Andre. Satria salah paham sama aku.
Aku bingung, Dre. Aku nggak tahu gimana caranya ngejelasin kesalahpahaman itu.
Dewi, apa hati kamu sekarang udah benar-benar milik Satria, Wi?
Kalau enggak, kenapa kamu kelihatan begitu sedih?
Apa aku udah kehilangan tempat di hati kamu?
Neng geulis, akang hoyong kawin jeung eneng. Suaranya.
Bentar ya, Andre. Ada uang nggak? Neng gelis akan.
Balik lagi sama Dewi, Akang bukannya buat ngamen. Tapi Dewi nggak mau, Kang. Udah, Akang.
Kalau gitu aku duluan ya.
Aku harus cari Satria.
Bahkan kelopak bunga pun gak ngerestuin aku sama Dewi.
Warung jamu. Sekarang warung nggak diurus, kamunya santai.
Kereta dorong. Satria kan bos, bebas dong. Satria itu pemiliknya, ya terserah dia.
Eh, Indi, yang namanya usaha itu harus pakai pengorbanan, baru sukses.
Kalau belum-belum sudah merasa bos.
Biola tak berdawai, kan ada pegawai.
Bos itu jangan mengandalkan pegawai.
Kalau kayak gitu, bukan bos yang baik namanya itu.
Satria nggak muncul juga.
Apa dia begitu marah sama aku?
Aku ke rumah Satria aja, anterin uang ini sekalian minta maaf.
Malam, Tante. Ada apa? Kok malam-malam datang?
Satrianya ada, Tante.
Ada hal penting yang harus Dewi bicarakan sama Satria.
Dewi boleh ketemu dengan Satria?
Boleh, Tante panggil dulu ya.
Nggak usah, di luar aja, Tante. Sebentar.
Ketemu sama kamu. Keluar yuk.
Sama dia, Tante.
Gak mau ketemu Dewi.
Tante bilang aja aku udah tidur.
Paling dia pengen ketemu sama Andre.
Bilang aku nggak mau ketemu sama dia kan beres.